Warga ibu kota masih sangat tergantung dengan air tanah.
Penggunaan air tanah besar-besaran menjadi salah satu pemicu penurunan permukaan tanah di Jakarta.
Rumah warga juga hampir rata dengan tanah.
Untuk bertahan, warga harus meninggikan rumah 2-3 meter atau terancam tenggelam.
Tanah Jakarta terancam amblas.
Dari lima wilayah Jakarta, area yang paling rawan mengalami land subsidence adalah utara Jakarta.
Miringnya Menara Syahbandar di daerah Sunda Kelapa ini menjadi indikasi terjadinya penurunan tanah Jakarta.
Setiap tahun permukaan tanah di Jakarta Utara turun antara 0,2 meter sampai 4 meter.
Menurut peneliti geologi, Yanso Pahuluake, ada empat faktor penyebab turunnya permukaan tanah di Jakarta.
Pertama, karena terjadinya pemadatan daratan mudah di utara Jakarta, pergerakan bumi, beban bangunan di wilayah Jakarta, dan tentu saja penggunaan air tanah.
Terjadi memang pergerakan penurunan tanah itu ke arah selatan sampai dengan ke arah Jalan Gatot Subroto dan sekitarnya ke sana.
Jadi itu memang karena itu tadi itu faktor terutama oleh beban bangunan dan pengambilan air tanah.
Kan angka-angka yang dipublikasikan oleh Robert Dalinom dan kawan-kawan itu juga sampai ke daerah Blok M, Senayan, dan sebagainya itu ada masa-masa tertentu yang memang mengalami penurunan cepat sekali.
Daerah Penjaringan dan Cengkareng dan Rawabuaya dan sebagainya. Itu di situ memang dia akumulasi penurunan oleh karena pengambilan air tanah dan konsolidasi dari lapisan-lapisan tanah yang ada di bawah itu gitu.
Sedangkan kalau di daerah pelabuhan Tanjung Priok itu terutama karena faktor pembebanan dan juga karena pengambilan air tanah. Jadi itu korelasinya kira-kira gitu.
Indikasi penurunan permukaan tanah di Jakarta dengan mudah ditemui di wilayah utara.
Saat menyusuri daerah luar Batang, Jakarta Utara, tidak sedikit rumah warga dengan kondisi seperti ini.
Dasar rumah warga seolah terkubur, lebih rendah dari permukaan jalan.
Beberapa pintu rumah warga bahkan hanya tersisa separuh.
Warga yang punya uang bisa meninggikan atap rumah agar tidak terkubur permukaan jalan.
Sementara warga lain seperti Atik hanya bisa pasrah saat atap rumahnya perlahan menyentuh permukaan tanah.
Yang bisa dia lakukan hanyalah menguruk atau meninggikan permukaan rumah agar tidak lebih rendah dari jalan.
Atik pernah mendengar bahwa kondisi ini terjadi karena maraknya penggunaan air tanah.
Perbuatan yang sudah sangat lama tidak dilakukannya karena air tanah di wilayah Jakarta Utara sudah tidak bisa digunakan.
Warga kini mengandalkan air baku atau air permukaan.
Dulu tahun 76 tinggi, sekarang ya begini, udah rendah.
Dulu pintunya seberapa, Bu, yang Ibu ingat?
Tinggi udah dipotong pintu ini.
Ini jalanan, semacam jalanan ada bangku di sini buat dudukan kan, kalau kita duduk sini.
Duduk gini, ini udah jadi dasar injekan gitu.
Tempat duduk? Iya, tempat duduk segini.
Begitu pula dengan Sri Wahyuni yang terus menguruk dan meninggikan rumah agar tidak terendam banjir.
Ada 3 meteran itu, 3 meteran lah. 3 meteran sekarang kepentok ya.
Ini karena dibangun aja jadi bagus.
Dulu saya udah setengahnya jendela kayak begini, banjir.
Saya tutup, saya sumpel.
Kadang-kadang saya kurasin pakai ember, tai saking karena jangan sampai rembes ke dalam.
Di rumah sini dulu saya.
Kondisi tidak lebih baik terjadi di Kapuk Muara, Jakarta Utara.
Diantar oleh Soekardi, Ketua RT 4 RW 1 Kapuk Muara, saya melihat langsung indikasi penurunan permukaan tanah di Jakarta.
Rumah Ibu Siti misalnya, yang tingginya saat ini tidak lebih dari 1,5 meter.
Rumah Siti adalah satu dari beberapa rumah yang hanya diuruk atau ditimbun dasarnya tanpa ditinggikan atapnya.
Bahkan saat banjirop datang, rumah Siti tenggelam, hanya menyisakan atap.
Ini kondisi kayak gini kira-kira mulai kelihatan tahun berapa?
Ini kan rumah udah tingginya cuma di bawah bahu orang dewasa.
Itu sekitar 2000 ke atas.
Lebih ke arah rumahnya yang turun atau memang airnya naik jadi rumahnya ditinggiin?
Kalau menurut saya sih ini jadi kayak abrasi gitu ya.
Jadi emang tanah yang ada di Kapuk Muara ini per 20 tahun sekali ini mengalami penurunan. Gitu.
Kalau misalnya nggak ditinggiin nih rumahnya atau nggak diuruk, apa yang terjadi?
Dari dulu sampai sekarang misalnya nih rumah yang sebelahnya rumah Ibu Siti ini nggak ditinggiin dan rumahnya Ibu Siti juga nggak diuruk.
Yang terjadi apa, Pak?
Mungkin nggak tahu juga, mungkin udah hampir 2 meter gitu di sini.
Iya, kalau setiap banjir gitu.
Berarti rata-rata di sini rumah udah ditinggikan berapa meter, Pak?
Penurunan permukaan tanah di Jakarta juga meningkatkan risiko banjir.
Saat permukaan laut atau arus sungai pasang, air laut juga selokan akan masuk ke rumah warga.
Bahkan kondisinya semakin menyedihkan karena tidak sedikit saluran air di sekitar rumah warga menjadi jalur pembuangan limbah industri.
Kalau boleh tahu ini limbah apa ini?
Kayak gini nih. Limbah-limbah dari apa sih?
Bekas apa?
Bekas minyak gitu dia bakso. Minyak.
berarti ada pabrik di sana ya
Alirannya lewat sini.
Kemudian otak-otak tuh produk dia.
Bakso, bakso ikan, bakso goreng, pokoknya jenis-jenis yang berminyak.
Udah berkali-kali ya, tapi ya tanggapan setempat ya seperti itu jawabannya.
Salah satu yang menjadi langganan meluapnya air selokan adalah rumah Napsiah.
Sejak 107 tahun lalu, Napsiah telah tinggal di Kapuk Muara.
Kondisinya sangat berbeda kala itu.
Napsia masih ingat hutan-hutan berubah menjadi rumah dan bangunan beton.
Sementara rumahnya perlahan semakin pendek, bahkan terkubur.
Kenapa nenek kok nguruk ini kenapa?
Dalam suka sepi.
raki jauh ngebelom
Lagi di ono belum dibikinin itu. Tanggul ya.
Kalau sekarang masih masuk air nek?
Masuk, cuman nggak banyak lah, segini.
Setiap apa masuknya?
Air pasang masuk. Oh.
Semua dari comberan, peralonnya.
Kalau saya berdiri sekarang dulu tingginya seberapa saya?
Sekarang jadi semata kaki.
Dampak pengambilan air tanah besar-besaran dirasakan langsung oleh warga Jakarta Utara.
Permukaan laut dirasa semakin tinggi.
Sementara permukaan tanah perlahan turun.
Warga hanya memiliki dua pilihan jika ingin bertahan di lokasi ini.
Meninggikan bangunan rumah mereka atau tenggelam.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.